Sementara itu proses pemungutan suara di sejumlah daerah sempat dihentikan sementara dan tertunda hingga besok.
Di Semarang, seorang calon anggota legislatif memprotes panitia pemilihan karena surat suara untuk DPRD Kota Semarang yang tertukar.
Iya, dan akibatnya proses pemungutan suara pun dihentikan.
Sementara di Kota Jambi, puluhan TPS menunda pemungutan suara hingga Kamis esok karena banjir dan juga kotak suara yang rusak.
Akibat kehujanan saat didistribusikan.
Saya pernah jadi KPPS 6 kali. Jadi kalau ada kekeliruan itu diberhentikan.
Warga yang juga seorang calon anggota legislatif ini memprotes panitia PPS di TPS 30 Kelurahan Kembangarum, Kota Semarang.
Ia meminta proses pencoblosan dihentikan. Penyebabnya surat suara untuk DPRD Kota Semarang tertukar antar daerah pemilihan.
Ironisnya hal ini terungkap saat pencoblosan sudah berlangsung dan hampir separuh pemilih sudah menunaikan haknya.
Petugas TPS pun akhirnya menghentikan proses pencoblosan dan melaporkan kasusnya ke KPU Kota Semarang.
Kejadian serupa juga terjadi di 9 TPS lainnya.
KPU Kota Semarang akhirnya memutuskan 9 TPS yang surat suaranya tertukar akan diulang proses pencoblosannya dan dimungkinkan berlangsung pada Kamis besok.
Pada intinya kan sebenarnya suara-suara hak pilihnya kan aman.
Proses registrasi itu kan sampai jam 1. Jadi kan sementara kan harusnya hak pilihnya tetap terjamin.
Tinggal kami nanti kan melakukan mekanisme pendistribusian.
Pendistribusian kembali gitu ya.
Aksi protes juga dilakukan seorang warga di TPS 38 Desa Sumber Anyar, Kecamatan Banyuputih, Situbondo.
Warga ini kesal karena proses pencoblosan di TPS dihentikan sementara dan molor hingga berjam-jam.
Penyebabnya surat suara di TPS ini tertukar dan proses penukaran memakan waktu lama.
Kondisi serupa ternyata juga terjadi di dua TPS lainnya.
Dari 3 TPS yang dihentikan, 2 di antaranya akhirnya bisa meneruskan pencoblosan setelah petugas PPS desa setempat menukar surat suara ke KPU.
Di Jambi, proses pemungutan suara di 24 TPS juga terpaksa ditunda.
Akibat hujan deras yang mengguyur kota Jambi sejak Selasa malam hingga Rabu dini hari.
Membuat setidaknya 3 TPS di Kelurahan Kenali Besar terendam banjir hingga setinggi 70 cm.
Sementara di Kelurahan Payo Selincah, 21 TPS gagal melakukan pemungutan suara.
Karena kotak suara rusak setelah kehujanan saat didistribusikan dari kantor kelurahan ke TPS.
Proses pemungutan suara pun ditunda hingga Kamis besok.